Dan gak diganggu lagi sama mereka.
Dari tadi gue doang yang bawa.
Tangga, ribet kan jadinya kan?
Dia bisa sendiri.
Bisa kita berdua.
Gua ada di sini.
Cuma butuh informasi.
Saya nggak kenal, Pak.
Lo yakin lo gak kenal?
Enggak, Pak. Enggak kenal.
Dan gue yakin lu pasti tahu.
Saya nggak kenal, Pak.
Saya nggak tahu.
Saya nggak tahu, Pak.
Lo dengerin gue baik-baik.
4 tahun yang lalu.
Lu pernah nganter makanan ke kelas Nirwana.
Karena lo bingung cari alamat.
Dan dia datang.
Ngambil makanan itu, ketemu sama lo.
Sesuai aplikasi kok mas, alamatnya sesuai titik.
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak.
Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak ke sini aja deh ya.
Terima kasih banyak ya, Mas, ya.
Saya nggak kenal, Pak.
Saya nggak tahu, Pak.
Gak kelihatan loh.
Ngumpet di mana ya?
Nggak kelihatan nih, tapi kelihatan kakinya.
Gak kelihatan apa-apa, tapi kelihatan kakinya.
Gimana sih ngumpetnya di mana sih, Nur?
Ngapain ngumpet di situ kan nggak ketutup.
Gue pikir hordennya panjang.
Oh, di rumah kali.
Ya Rena lagi ngumpet lah, masa gue kasih tahu.
Rena kayak masuk ke kamar itu kali ya.
Aduh, Rena di mana sih?
Gimana anak mama yang cantik itu ya?
Aduh, gimana ya?
Pinter banget sih ngumpetnya.
Eh, apa itu?
Ketemu di mana sayang?
Ini lipstick siapa?
Kenapa ada di sini?
Siapa ya perempuan yang pernah datang ke sini?
Yaudah, kalau gitu mama simpen ya.
Sekarang kita keluar.

Rena main ke rumah papa.
Aku suka rumah papa.
Foto dulu di mobil ya.
Ini foto yang Oma buang.
Kok bisa ada di kamu, Mas?
Ayo waktu sampai gerbang saya ngeliat Uya sama Kiki buang foto ini.
Ya udah, dipajang di sini aja ya.
Fotonya. Ayo, pasang yuk.
Pertanyaan gue satu sekarang.
Jangan pernah berbohong sama gua.
Nama dia Andin.
Lo pernah ketemu sama dia, dia ambil makanan ketemu sama lo.
Bener, Pak, saya nggak tahu, Pak. Saya nggak tahu.
Yakin lo gak tahu?
Enggak, Pak. Saya nggak tahu, Pak.
Ya udah, oke kalau begitu ya. Karena lo nggak tahu.
Ampun, Pak. Ampun.
Biarpun Bapak pukul saya sampai mati pun.
Jagain dia, jangan sampai kabur.
Kali ini saya bakal ketangkep, Bu.
Oke, sekarang.
Sekarang kamu dengerin saya ya.
Mereka pasti minta kamu bersaksi.
Buat perempuan yang namanya Andin.
Jadi tolong kamu jelasin kalau kamu tidak ingat.
Kamu udah lupa karena kejadiannya sudah lama.
Sekarang denger ya.
Kalau sampai kamu ngaku ke mereka.
Saya akan langsung tarik uang 500 juta itu.
Jangan macem-macem sama saya.
Mudah-mudahan gue dibolehin pulang.
Dan gak diganggu lagi sama mereka.
Kan jadinya kan? Enggak apa-apa udah. Mas, mas, mas. Pak. Dia bisa sendiri. Ya bisa makanya kita berdua. Udah bilang.
Semua gemoy.
ini bisa sama kita berdua
ini mas sepakunya
Ah, bisa dia.
Bisa berat loh.